Di masa libur Natal Tahun Baru, tak sedikit warga yang memutuskan untuk mudik ke kampung halaman maupun berlibur keluar kota menggunakan moda transportasi kereta api jarak jauh.
Momen ini dimanfaatkan PT KAI untuk memperkenalkan gerbong kereta wisata terbaru bernama Kereta Api Panoramic kepada masyarakat.
Tingginya jumlah pemudik maupun wisatawan tujuan Yogyakarta membuat kereta wisata Panoramic saat ini baru bisa melayani rute pulang pergi Jakarta-Yogyakarta dengan dua jadwal setiap harinya via KA Taksaka tambahan.
Tak menutup kemungkinan, ke depannya inovasi dari Balai Yasa KAI Surabaya Gubeng ini akan memperluas layanan sehingga kereta wisata panoramik bisa dinikmati di jalur dan tujuan lainnya.
Sejak diluncurkan pada 24 Desember lalu, antusiasme masyarakat untuk menjajal gerbong kereta ini terus alami peningkatan.
Terbukti pada 27 Desember, 91% tiket ludes terjual.
Sehingga hanya tersisa 4 dari 46 tempat duduk yang tersedia dalam setiap perjalanannya.
Argo Lawu kan, ya kebetulan kan kemarin lihat ternyata Taksaka.
Tambahan yang panoramik kan baru launching tanggal
apa namanya pengen ngeracunin temen temen juga pastinya kan biar pada naik ikutan naik setelahnya naik kereta jalurnya lama terus sambil lihat pemandangan pemandangan
Saya pun tak mau ketinggalan melihat fasilitas kereta wisata terbaru yang dilengkapi jendela berdimensi sangat besar, tebal, dan

saya pun tak mau
Untuk menikmati pemandangan sepanjang perjalanan.
Tak hanya itu, jika menatap ke langit kereta, penumpang juga bisa melihat pemandangan loh.
Sebab di area langit-langit kereta juga terdapat jendela dan tirai yang bisa dibuka tutup secara otomatis.
Sebagai penumpang biasanya cuma tahu kalau kursi kereta ini bisa disetting kalau nggak ke depan ya ke belakang.
Beda dengan kereta wisata kali ini, bisa disetting langsung ngadep ke jendela alias ke pemandangannya.
Ini karena masih ada di kawasan.
tapi kereta wisata ini akan membawa kita dari jakarta ke yogyakarta
jadi otomatis kita bisa melihat nantinya bagaimana pemandangan indah dari pegunungan maupun juga sawah